Aksi penjamretan dengan membawa senjata tajam di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Terekam kamera CCTV, pelaku sempat mengacungkan celurit.
Sebelum berhasil menggondol gelang emas milik korban.
Sarifah, warga sepanjang Gondong Legi, Kabupaten Malang.
Berusaha mempertahankan perhiasannya dari seorang penjamret.
Dalam rekaman CCTV ini, pelaku penjamretan yang membawa celurit.
Memaksa korban melepaskan gelang emasnya.
Aksi penjamretan di depan rumah korban itu dilakukan dua orang.
Saat korban akan berbelanja ke pasar.
Satu pelaku bertugas sebagai pengendara sepeda motor.
Sementara pelaku lain sebagai eksekutor.
Meski sempat membela diri dan terjatuh akibat mempertahankan gelang emas miliknya.
Korban tak mengalami luka yang parah.
Polisi masih melakukan penyelidikan dan pengejaran pelaku penjabretan.
Dengan memeriksa.
Saksi-saksi dan rekaman CCTV.
Pagi kita sudah datangi korbannya, sudah kita mintai keterangan.
Dan sekarang kita masih dalam tahap pengejaran untuk mengumpulkan bukti-bukti lain.
Yang berhubungan dengan kejadian tadi pagi.
Meski peristiwa tersebut terjadi di siang hari,
Terlihat tidak ada yang memberikan pertolongan.
Sehingga pelaku berhasil membawa gelang emas milik korban.